Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Seorang istri anggota TNI di Semarang ditembak orang tak dikenal di depan rumahnya di Jalan Cemara 3, Banyumanik, Semarang.
Pelaku yang berjumlah dua orang langsung kabur meninggalkan korban dalam kondisi bersimbah darah.
Peristiwa penembakan terjadi pada Senin siang.
Korban yang saat itu tengah mencuci tangan di teras depan rumahnya tiba-tiba didatangi orang tak dikenal.
Berboncengan sepeda motor.
Dengan cepat kedua orang tak dikenal itu langsung mengeluarkan pistol dan menembak korban.
Aparat Polrestabes Semarang, Kodim Semarang, dan Denpom Semarang langsung datang ke lokasi kejadian untuk melakukan penyelidikan sekaligus olah TKP.
Hingga kini proses penyelidikan masih terus berlangsung.
Terus tiba-tiba terkapar di mana?
Nah, itu tidak tahu aku di atas kok rumah guru. Nah, terus?
Ibu sempat teriak-teriak.
Pak dari baik.
Pada tiba Mbah mlebet mriko.
Di sini, Pak.
Kita untuk bagaimana.